Desakan ekonomi sering membuat seseorang putus sekolah atau menikah muda.
Namun seorang perempuan di Surabaya, Jawa Timur berupaya menaklukkan dua hal ini.
Dan membuat warga di daerahnya lebih berdaya.
Apa yang ia lakukan? Kita simak kisahnya.
Tahun sudah, usaha kaligrafi jarum paku dirintis Lila Lestari.
Usaha yang dimulai dengan modal ala kadarnya.
Namun berfokus pada para pekerjanya yang tidak biasa.
Ya, Lila sengaja mengajak para perempuan yang putus sekolah untuk menjadi pekerjanya.
Bahkan rata-rata mereka terpaksa menikah muda karena desakan ekonomi keluarga.
Putus sekolah dan menikah muda adalah hal yang biasa terjadi di lingkungan kampung tempat tinggalnya.
Alasannya beragam, mulai dari minimnya kesadaran pentingnya mengenyam.
Pendidikan, budaya nikah muda yang sudah dilakukan secara turun-temurun, hingga keterbatasan ekonomi.
Mereka kan kebanyakan paling pol lulusannya SD.
SD pun kalau mau masuk ke industri kan harus pakai ijazah SMA.
Itu kan apa namanya mereka nggak bisa juga.
Jadi dengan mereka kemampuan yang pas-pasan itu.
Masuk sini kita kan belajarin, jadi mereka punya skill.
Lila Lestari mengaku usaha kaligrafi jarum paku yang dirintisnya sejak 10 tahun silam ini.
Bermula dari ketidaksengajaan.
Orang tua Lila yang sebelumnya telah memulai usaha kaligrafi.
Mengalami kebangkrutan hingga berdampak pada kondisi perekonomian keluarga.
Membuat Lila kehilangan banyak kesempatan.
Kondisi inilah yang membuat Lila justru bersemangat untuk bangkit.
Dan mengajak perempuan-perempuan miskin dan putus sekolah di wilayahnya.
Untuk memperbaiki nasib.
Puluhan pekerja yang pernah bekerja bersamanya.
Ada yang kembali ke sekolah melanjutkan pendidikan.
Karena terbantu dengan pendapatannya membuat kaligrafi.
Ada juga yang memilih mandiri dengan mengembangkan pengalaman dan kemampuannya untuk ikut membuka.
Usaha kaligrafi.

Berjuang melanjutkan sekolah atau nikah muda.
Seolah menjadi pilihan bagi kebanyakan perempuan muda yang tinggal di permukiman.

Pernah putus sekolah.
Setelah lulus SMP.
Keluarganya tak mampu membiayainya sekolah.
Ia kehilangan kesempatan belajar di kelas formal.
Bersama ibu dan adiknya.
Alisa tinggal di sebuah kamar petak sederhana.
Ibunya yang hanya bekerja sebagai pembantu rumah tangga.
Tak punya cukup biaya untuk melanjutkan sekolah Alisa ke jenjang SMA.
Terus sama Mbak Lila itu.
Didorong buat sekolah lagi.
Itu nggak apa-apa katanya sambil kerja 3 hari.

Ibu Lila itu dibantu juga setiap bulannya.
Ya, akhirnya sekolah di SMA terbuka.
Nggak di reguler.
Alisa punya keahlian di bagian pemasangan paku kaligrafi.
Ia mengaku mendapat pelatihan khusus.
Termasuk membuat pola kaligrafi.
Kalau nggak kenal sama Mbak Lila sih.
Nggak apa, sulit cari kerjaan di sini, Mas.
Apalagi kan kalau sama sekolah.
Kaligrafi jarum paku yang dikembangkan Lila Lestari bersama suaminya.
Dan puluhan pekerja putus sekolah.
Kini mengisi hampir semua galeri ternama.
Terutama di Jawa Timur.
Pasarnya pun sudah lama menyebar ke seluruh Indonesia.
Bahkan mancanegara.
Beberapa pasar luar negeri, terutama ke Malaysia, Brunei Darussalam,
Dan sejumlah negara di Timur Tengah.
Juga pernah dijajaki dan cukup mendapat respon positif.
Jika bisnisnya makin berkembang.
Tentu akan butuh lebih banyak pekerja lagi.
Lila dan suaminya berharap mereka juga bisa lebih banyak menjangkau.
Perempuan-perempuan miskin dan putus sekolah.
Tidak hanya dari sekitar rumahnya di Kelurahan Wonokusumo saja.
Tetapi juga di wilayah lain.